dengan harga lima belas rupiah per botol
Orang-orang dulu kan pada sehat karena banyak makan tela. Nah, kemudian kita coba, kita ngulik gitu ya, cari-cari pengetahuan dan lain sebagainya, sehingga ketemu metode bagaimana caranya sih untuk membuat gula singkong. Dengan harga Rp15.000 per botol, gula singkong buatan Johan ini sudah dijual ke berbagai daerah.
Banyuwangi, dan Bandung.
Singkong mempunyai banyak manfaat untuk tubuh.
Ahli gizi Ilis Kapiro menyebut,
Singkong adalah sumber vitamin C yang sangat baik dan bagus untuk mendukung kekebalan tubuh.
Sekaligus memproduksi kolagen alami.